Bentrok anggota salah satu perguruan silat di Kabupaten Gresik.
Gresik dengan warga ini terjadi di Desa Jatirembe, Kecamatan Benjeng, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Keributan ini terjadi
Pada Jumat petang ketika masa perguruan silat konvoi dari
Lamongan menuju Gresik. Kejadian diduga dipicu suara bising.
Motor dan yel-yel massa ketika berkonvoi. Warga yang merasa
Terganggu bermaksud menegur dan mengingatkan. Namun massa
Tidak terima dan mengejar warga. Seorang warga.
Dikeroyok hingga babak belur.
Pemilik warung berusaha menyelamatkan.
Korban. Namun massa justru bertindak.
Semakin anarkistis. Itu ngambil esnya di sini, dibanting sini. Aku kata sales, aku gak apa-apa mas, aku gak ero apa-apa. Gak ero bro, gak ero, gak ero, ini aku sales. Ini gak terima, sini juga datang, tempuk di sini. Rekan-rekan dari salah satu perguruan itu.
Berkerumun atau mengeluarkan suara di lapangan.
Yang mengakibatkan warga kita merasa.
Beliaunya memancing atau kayak menantang.
Jadi secara refleks warga kita menyerang.
Aksi berhasil diredam anggota kepolisian dari Polres Gresik.
Masa perguruan silat dikawal ketat menuju Dawar Blandong, Mojokerto, dan Lamongan.
Sementara korban dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.